Berada di cincin api Pasifik dan di pertemuan lempeng bumi Indonesia.
Rentan terjadi bencana alam seperti gempa bumi, gunung meletus, bahkan tsunami.
Bencana terkait cuaca juga terus-menerus bermunculan di tanah air.
Sepanjang 2017 hingga 2018 ini.
Lebih dari 2.000 bencana terjadi di Indonesia.
Yang kebanyakan merupakan kejadian bencana hidrometeorologi atau terkait cuaca.
Ini seperti banjir di Pangandaran 23 Februari lalu.
Yang menyebabkan 32 kepala keluarga atau 94 jiwa mengungsi.
Begitu juga bencana yang baru saja terjadi bulan Maret lalu.
Longsor di Puncak Pas Ciloto Cianjur.
Peristiwa ini membuat jalur Puncak Mas Ciloto Cianjur kembali ditutup.
Pulau Jawa merupakan wilayah terbesar yang berpotensi.
Memunculkan pergerakan tanah serta gempa bumi.
Gempa di Tasikmalaya pada 15 Desember 2017 lalu misalnya.
Mengguncang dengan magnitudo 6,7.
Data terakhir di tahun 2018 menunjukkan dari seluruh wilayah di Indonesia.
Jawa Tengah berada di urutan pertama dengan 238 kejadian.
Disusul Jawa Timur dengan 149 kejadian.
Dan Jawa Barat dengan 91 kejadian.
Banyaknya bencana akibat tanah bergerak.
Karena jenis tanah di Jawa merupakan hasil
Letusan gunung api.
Tanah ini memiliki komposisi lempung.
Dengan sedikit pasir dan mudah bergerak. Kalau kita tadi sampaikan peta prakiraan, itu daerah-daerah.
Siap pengebaran drainase, kemudian juga menutup rekan-rekan yang ini.
Supaya tidak berkembang.
Selain bencana longsor, geografi di Indonesia.
Juga didominasi oleh gunung api.
Indonesia memiliki 127 gunung berapi aktif.
Dengan kurang lebih 5 juta penduduk.
Yang berdiam di sekitarnya.
Ya, semua gunung punya siklus ya.
Cuman kapan kejadiannya dia itu meletus tidak ya.
Dia aktivitasnya punya siklus.
Tapi tidak selalu tepat harus sekian tahun gitu ya.
Dia punya range ya.
Bisa range bervariasi. Ya.
Data 10 tahun terakhir menunjukkan.
Tahun 2017 merupakan puncak tertinggi.
Terjadi bencana alam.
Hampir mencapai 3.000 kejadian bencana alam.
Termasuk tanah bergerak serta gempa bumi.
Andiani Pratiwi, Bandung.